Indonesia menghadiri perhelatan Hannover Messe 2022.
Presiden Jokowi mengajak semua datang ke Pavilion Indonesia untuk melihat Indonesia sebagai land of opportunity.
Dan kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Roni Satria di Hannover, Jerman. Selamat sore waktu Jakarta.
Roni, apa saja opportunity ataupun peluang investasi yang bisa diharapkan dari ajang Hannover Messe 2023 ini?
Ya, Rifana, peluang investasi seperti benar yang Anda katakan tadi bahwa kemarin Presiden Joko Widodo sudah mengajak masyarakat.
Tidak hanya dari Indonesia saja, tapi juga di seluruh dunia dan juga masyarakat Jerman untuk bertandang ke Pavilion Indonesia yang tempat saya berdiri sekarang ini.
Dan kita lihat memang adanya.
Agreement yang sudah terbentuk sebanyak 27 kesepakatan kerjasama dengan nilai sebesar 1,98 miliar dolar Amerika Serikat.
Tetapi ini tentunya akan ada pertambahan atau perkembangan baru, kita akan tanya langsung.
Saya saat ini sudah bersama dengan Dirjen KPAII Kemenperin Republik Indonesia, yaitu Bapak Eko S. Cahyanto.
Selamat siang Pak Eko.
Selamat siang, Mas Roni.
Iya, wajah sangat sumringah sepertinya ini kita sudah melewati hari pertama gongnya.
Kemudian kita dengar apa Pak Jokowi sampaikan. Kemudian kita lihat hari ini cukup ramai ya Pak ya.
Setiap harinya akan selalu ramai Pavilion Indonesia. Apa yang disuguhkan di sini, Pak?
Di Jakarta. Selamat sore Mbak Rifana.
Mas Roni, selamat siang.
Ini kalau di Jakarta, saudara-saudara kita menunggu waktu buka puasa.
Kita di sini menunggu kabar baik.
Apalagi yang terjadi di Hannover Messe. Jadi kalau
Tadi Mas Somni bilang.
27, sekarang sudah 29.
Sudah keren sekali berarti ya, Pak?
Ini baru hari ketiga.
Baru pertengahan hari.
Kalau dilihat ini pavilion Indonesia tidak pernah sepi.
Sejak jam 9 dibuka sampai hari ini.
Ini selalu banyak pengunjung.
Ini membuat kita semua sangat optimis.
Bahwa memang kita hadir di Anvermese kali ini.
Dengan membawa demikian besar.
Delegasi bisa menghasilkan sesuatu yang juga lebih besar lagi.
Itu sebenarnya kalau kontrak kontrak.
Perjanjian yang dibuat itu hanya sebagian kecil dari yang kita tujukan dalam Hannover Messe ini.
Yang lebih besar lagi adalah kita ingin meyakinkan dunia. Karena
Biasanya perjanjian kerjasama dan lain-lain itu baru bisa di-close setelah Hannover Messe.
Dan mereka perlu proses juga untuk pendalaman, diligence, dan lain-lain.
Tapi kabar baik, baru 3 hari ini saja.
Ini sudah membuat kita semua optimis di sini.
Panitia Nasional, kami sangat mengapresiasi teman-teman para.
Eksekutor yang sebenarnya mereka harus menghadapi cuaca dingin di bulan puasa ini.
Dengan waktu buka yang lebih panjang daripada di Indonesia.
Tapi mereka sangat antusias.
Sangat semangat untuk memberikan penjelasan kepada para pengunjung.
Yang hadir di sini itu ada 62 negara.
Haji Fiano Permisi.
Dan di dalam Hall 2 ini ada sekitar 7 negara yang hadir. Jadi
Ini mereka dari bermacam negara hadir di sini.
Selain ingin tahu mengapa Indonesia bisa begitu bahagia.
Sekali menampilkan performance di Hannover Messe.
Juga ingin tahu apa saja yang ditawarkan.
Menawarkan Indonesia di Hannover Messe.
Seperti yang beberapa kali kami sampaikan bahwa dengan ekosistem yang kita siapkan dan kita tunjukkan di sini,
Kita harapkan bisa lebih banyak engagement dari para investor, penyedia teknologi.
kemudian dari banyak perusahaan yang akan tertarik bekerja sama, berinvestasi untuk membangun industri Indonesia.
Ini sedang persiapan akan dimulai satu seminar berkaitan dengan ekosistem EV yang
Akan dibangun di Indonesia. Ada beberapa pembicara yang akan berbicara, sebentar lagi akan dimulai.
Ini sudah bisa dilihat pengunjungnya, pesertanya juga sudah banyak. Jadi hampir semua seminar yang
Kita selenggarakan di sini, ini dari mereka yang sudah mendaftar, hampir semuanya oversubscribe. Oke. Ya, jadi ruangan klinik investasi.
Yang kami siapkan di atas itu tidak pernah kosong. Dan tadi baru saya lihat dari sana, mau ngecek karena ada delegasi dari Kanada juga ingin melihat, itu tidak bisa masuk karena sedang digunakan. Kami berharap ya, ini akan terus sampai hari Jumat, ya, di hari penutupan.
Dan akan ada kabar baik yang lebih besar lagi yang kita akan bawa ke Jakarta.
Kabar baik itu yang kita tunggu bahwa di 157 ku-eksibitor dari Indonesia ini, Pak Eko.
Bahwa tentunya juga dengan mereka meyakinkan para investor untuk bagaimana berinvestasi di Indonesia.
Tentunya kita juga punya komitmen bagaimana nantinya untuk tetap dengan pembangunan.
Hijau dan juga sirkular ekonomi. Ini juga yang akan ditekankan oleh para koeksibitor ini begitu.
Begitu Pak Eko.
Maupun green energy untuk menggerakkan industri itu menjadi faktor penting bagi dunia saat ini.
Yang selalu ditanyakan oleh mereka itu bagaimana kita memproduksi energi.
Bagaimana pemanfaatan energi baru.
Hidrogen kita sudah siapkan juga, mereka ingin lihat juga, ingin tahu seperti apa.
Sehingga mereka tahu bahwa ketika mereka bekerja sama dengan Indonesia, dengan perusahaan di Indonesia,
Produk yang akan dihasilkan itu dengan mudah masuk ke pasar dunia.
Standar-standar yang sekarang sudah mulai semakin banyak diberlakukan berkaitan dengan sustainability, berkaitan
Dengan green bisa kita penuhi.
Standar industri hijau yang sudah kita.
Miliki bisa menjadi platform yang lebih kuat.
Mereka yakin ketika mereka berinvestasi di Indonesia tidak hanya menguntungkan, tapi membuat
Sama-sama berkembang lebih besar lagi.
Terakhir Pak Eko, ini kita kan mapping Indonesia 4.
Yang memang targetnya adalah menjadi 10 besar negara dengan ekonomi terbesar di dunia.
Sektor yang tentu kita tonjolkan di dalam pameran ini ada 7 kalau tidak salah ya Pak Eko ya. Mungkin
Bisa dijabarkan apa saja 7 tersebut?
Ini pertanyaan terakhir Pak Eko, untuk nantinya dijelaskan lagi.
Mengapa tujuh sektor ini yang dipilih?
Itulah mengapa kapal pinisi kita bawa. Kapal pinisi ini punya dua tiang utama dengan tujuh layar.

Sektor industri itu mulai dari otomotif, elektronik, kemudian tekstil dan produk tekstil.
Makanan minuman sampai dengan industri kimia.
Petrokimia, serta industri farmasi dan
Semua kita tampilkan di sini.
Kita fokus kepada tujuh sektor itu karena memang kekuatan utama kita ada di sana.
Baik kontribusinya terhadap PDB, kontribusinya terhadap pajak dan non pajak.
Kontribusinya terhadap ekspor dan juga terhadap penyerapan tenaga kerja.
Jadi apa yang kita lakukan di sini, apa yang terjadi di sini, kita bawa ke Indonesia.
Ini akan menciptakan lebih banyak lagi peluang tenaga kerja.
Itulah mengapa kita yakin di tahun 2030.
Kita akan bisa menjadi bagian dari top 10 ekonomi dunia.
Karena kita sudah siapkan sejak sekarang.
Bonus demografi yang kita miliki saat ini harus kita manfaatkan sebesar-besarnya.
Job creation harus kita buat seluas-luasnya. Baik.
Oleh karena itu, seperti yang ditampilkan di aspek human capital, kita sudah tunjukkan kepada dunia.
Tadi ada beberapa delegasi yang ingin tahu kemampuan Indonesia dalam hal resiliensi di masa pandemi.
Kita sampaikan juga bahwa universitas.
Kita sudah bisa menjadi bagian dari ekosistem dalam pembuatan vaksin.
Ada perusahaan yang sudah juga bisa membuat vaksin.
Alat peralatan kesehatan kita bahkan sudah menjangkau yang lebih canggih lagi.
Ventilator yang dibuat tidak hanya yang reguler dan ICU,
Tapi juga untuk kebutuhan neonatal. Ini.
Melihat semua.
Kalian semua.
Dan kalau dilihat di beberapa tempat.
Ini nggak pernah berhenti, apa namanya, yang menjaga booth itu menerima.
Mungkin bisa kita lihat di beberapa tempat di sekitar ini.
Meskipun sekarang ini mestinya jam istirahat ya. Ya.
Tapi karena memang hall ini hall utama.
Jadi tidak.
Baik, Pak Eko, terima kasih banyak atas waktunya Bapak.
Kita memang menjadikan harapan bahwa ini menjadi mata dunia menyorot.
Kekuatan Indonesia khususnya di teknologi industri ini.
Sudah siap bersaing untuk nantinya.
Terima kasih sekali lagi, Pak.
Terima kasih. Selamat sore pemirsa.
Rifana, kalau kita lihat tadinya Pak Eko juga mengatakan bahwa
Akan membuka lapangan kerja yang akan dibawa pulang nantinya ke Indonesia.
Dan kita lihat akan kurang lebih sekitar 80 ribu tenaga kerja yang mungkin.
Akan menjadi peluang besar lagi bagi Indonesia ke depannya.
Kembali ke Anda.